Kamu ngelamar anak saya pakai barang ini.
Ibu kenapa lakuin itu?
Kamu buta apa?
Kamu dilamar pakai barang butut kayak begitu. Mikir nggak kamu?
Nggak sepadan sama keluarga kita. Tiga.
tiga dua satu mulai
Selamat malam pendengar setia Damai FM.
Berjumpa kembali dengan saya Fitri Natasha dalam acara yang paling ditunggu-tunggu, yaitu Suara Hati.
Kok mati lampu?
Kok mati sih?
Kok mati lampu ya?
Iya, udah dulu David.
Nggak tahu nih, pakai mati lampu segala.
Mas Aris bagian teknis mana sih?
Udah pulang ya?
Kok genset bisa nggak nyala sih?
Mas Rian, Mas Aris ke mana sih?
Tadi sih kulihat dia udah pulang.
Udah malem mungkin.
gak tau juga saya
Kok tumben banget sih kayak gini?
Pertama kali kan?
Aduh, gara-gara mati lampu.
Acara Suara Hati Ibu ditunda.
Ayo, ayo, ayo.
ya masuk kali ya
5 menit lagi kita baru on air ya.
Oke. Mau ke mana, Mbak?
Saya harus ketemu sama Mbak Fitri, Pak.
Harus melalui telepon, Mbak.
Saya harus curhat langsung sama Mbak Fitrinya.
Kita mulai sekarang.
Fitri mana?
Mbak, saya mau ketemu sama Mbak Fitri.
Saya mau curhat secara langsung, Mbak.
Saya Mbak Fitri. Mbak, keluar.
gak apa apa biarin aja
Kita nggak buka sesi curhat langsung.
Ibu saya tahu apa yang saya lakuin semuanya, Mbak.
Jangan ganggu Kak Fitri ya.
Kak Fitrinya harus siaran.
Ade pulang aja ya.
Emang kamu kenapa, Di?
Papa, mendingan kamu keluar deh.
Wah, udah miring nih bocah.
Udah, nggak usah dipikirin.
Kita harus fokus siaran.
Tapi anak kamu lihat sendiri kan mukanya berubah kayak gitu.
Tiba-tiba mukanya berubah jadi serem.
Terus sadar lagi.
Kalau kamu penasaran.
Nanti aku cari tahu tentang dia.
Katanya dia sempat nelpon pas kita mati lampu.
Yaudah, kita siaran dulu yuk.
Beberapa hari ini.
Aku telepon Aulia kok nggak pernah nyambung ya?
Iya, aku juga penasaran banget.
Ini aku Lilo dari Damai FM.
Kamu pengen curhat kan?
Kamu siap untuk on air kan?
Kok suaranya serem gini sih?
Saya yang mau cerita.
Oke, sebentar ya, Tante.
Saya sambungkan untuk on air dulu.
Mamanya mau curhat.
Hitungan ketiga ya. Iya.
3, 2, 1, mulai.
Selamat malam Tante, ibunya Aulia.
Silakan berbagi cerita di sini di Suara Hati Ibu bersama saya Fitri Natasha.
Selamat malam, Nak Fitri.
Saya mau cerita.
Saya bukan ibu yang baik buat anak saya.
Saya sudah mendidik Aulia secara keras, otoriter.
Sejak kecil apa pun yang saya mau dia harus turuti.
Tapi semua itu saya lakukan demi masa depan dia.
Saya memang senang dengan klenik.
Dan saya memang ahli guna-guna dan santet.
Tapi itu semua saya lakukan hanya ketika saya ingin.
Kenapa tante setega itu sama anak sendiri?
Saya melakukan itu semua karena saya benci sama pacarnya.
Saya ingin supaya pacarnya memutuskan dia.
Pacarnya itu orang miskin, nggak berpendidikan.
Gak punya apa-apa, cuma pegawai rendahan.
Sementara anak saya pendidikannya tinggi.
Punya mobil, punya rumah, semua harta warisan saya yang banyak itu saya berikan kepada dia.
Saya ingin dia bahagia.
Kamu yakin ke sini mau ketemu sama ibu buat ngelamar aku?
Iya, kita nggak bisa terus-terusan begini.
Kasian kamu kalau tersiksa terus.
Tapi ibu pasti gak setuju.
Setidaknya ibu kamu tahu kalau aku serius dan aku sanggup untuk membiayain hidup kamu nanti.
Ada apa ya? Katanya mau ketemu saya.
Tolong duduk dulu ya, Ardi mau ngomong sama ibu.
Tante, saya memberanikan diri untuk ketemu Tante.
Saya pengen tante tahu kalau saya sangat serius dan saya sangat mencintai anak tante.
Kita udah kenal dari SMA, Tante.
Dan sekarang saya juga udah punya pekerjaan.
Insya Allah saya juga sanggup nyicil rumah untuk kita berdua nanti.
Udah deh, nggak usah bertele-tele, langsung aja mau apa?
Eh, walaupun gak banyak, ini cuma simbol kalau saya akan melamar anak tante.
Saya harap tante bisa ngerestui hubungan kami ya.
Kamu ngelamar anak saya pakai barang ini.
Ini hanya simbol kok, Tante. Nanti saya akan ke sini sama orang tua saya.
Ibu kenapa lakuin itu?
Kamu buta apa?
Kamu dilamar pakai barang butut kayak begitu.
Mikir nggak kamu? Nggak sepadan sama keluarga kita.
Kita tuh orang terpandang.
Dan kamu udah saya kasih tahu ya, saya nggak akan restuin kalian berdua.
Gak tau malu kamu ya.
Udah, mendingan sekarang kamu pergi dari sini.
Gak usah ganggu anak saya lagi.
Bu. Masuk. Ardi.
ooh menonggok kok vy
aku lagi perlu selesai wielu hal hal
Aku
kasihnya nenek empat sendiri
terima kasih sudah banyak nenek gave kita banyak peluang untuk memanggil diri kita